Kita ke kelas yuk.
Mama benci banget sama Dev.
Dev dititipin ke rumah Om San.
Aku juga nggak tahu, San.
Dev nggak bisa sekolah.
Kalau udah nggak ada Dev.
Mama masih suka marah-marah nggak ya?
Selama nggak ada Dev.
Gak ada yang bisa nyelamatin kita, Kak.
Aku kabur aja dari rumah.
Aku juga mau kabur.
Dev ada masalah di rumah.
Aku harus tahu apa yang sesungguhnya terjadi pada Dev.
Om, selama Dev di sini.
Yang penting Dev jadi mandiri.
Yang penting kamu mau hidup seadanya di sini.
Om di sini nggak punya pembantu.
Om hidup sendiri.
Jadi apa-apa harus kamu kerjakan sendiri.
Wajah Om Sam menyeramkan.
Hatinya Om Sam baik.
Tuh, Dev, dengerin ya.
Jangan kayak di rumah.
Minta urusin mama terus ya.
Gak menyebut lagi.
Gak lama kan, Ma?
Tuh, baru dibilangin udah manja.
Udah minta dijemput.
Ih, kamu tuh gimana sih?
Tiana pulang dulu ya, Om.
Nanti kalau ada apa-apa sama Dev,
Om telepon aja ya.
Ya, mudah-mudahan aja.
Dia betah tinggal di sini.
Dev, jangan nakal ya.
kita kelas yuk
Kenapa hari ini Dev tidak masuk sekolah?
Jadinya nggak bisa bikin surat izin deh, Bu.
Ke rumah Om Sen, Bu.
Tapi tenang aja, Bu.
Kalau gitu, kasih tahu sama orang tua kalian.
Besok Dev harus masuk sekolah.
Dan suruh bawa surat keterangan.
Kenapa hari ini Dev tidak masuk sekolah.
Harus ditandatanganin sama orang tua kalian.
Nggak apa-apa kok, Bu.
Kalian boleh masuk kelas.
Kamar buat kamu.
Aku tidur di sini.
Tempat ini lebih kotor dari gudang yang biasa dipakai mama untuk bungkungku.
Di sini aku terbebas sementara.
Dari siksaan mama.
Mau tidur di hotel?
Gak punya duit aja mau tidur di hotel.
Dev senang kok tidur di sini.
Sekarang kamu bersihkan ini kursi.
Ini buat tempat tidur kamu.
Jangan rusak barang-barang Om ya.
Itu masih berguna.
Eh, dengar ya.
Jangan macam-macam kamu.
Jangan diem aja kamu.
Kalian berdua nih sok tahu banget.
Ngapain sih cerita-cerita sama Bu Murni tentang Dev?
Bu Murni nanya mah maksa lagi.
Ngapain kamu ngebantah?
Mama tidak suka dibantah.
Kamu cerita apa aja sama Bu Murni.
Kamu punya mulut gak? Hah?
Mau Mama robek mulut kamu?
Jangan diam aja.
Roni nggak cerita apa-apa kok, Ma.
Lihat aja ya kalian berdua ya.
Kalau sampai Bu Murni datang ke sini nyelidikin Mama.
Mama hukum kalian berdua.
Kalian tidak boleh pergi sebelum Mama suruh.
Makannya nggak usah buru-buru begitu. Kayak orang nggak pernah makan.
Kamu tahu? Hah?
Perut kamu masih mual.
Senangnya kalau aku bisa makan bersama papa, mama, dan kakakku.
Gak enak ya?
Gak suka kamu?
Biasa makan di restoran ya?
Makanya jangan kebanyakan bengong.
Nanti kamu kesambet setan.
Kamu tuh bikin pusing kepala Om, tahu?
Hah? Jangan dicampur, Om Chan Beling.
Kamu tidak berguna.
Kamu!
Aku sudah.
Biasa dimarahin mama.
Tapi aku nggak sakit hati.
Di sini aku nggak merasa lebih baik.
Semua yang aku lakukan selalu salah.
Aku diomelin dengan kata-kata kasar.
Rasanya lebih menyakitkan.
Meskipun aku tidak dipukuli.
Dev, jangan tidur aja kamu, hei. Bangun!
Ini aku ingin tinggal sama mama dan kakak.
Aku, meski mama jahat.
Aku tetap kangen.
Gawat, ada Om San. Bagaimana ya caranya aku keluar dari sini?
Kalau Om Sam sampai tahu aku kabur, pasti aku dilaporin sama mama.
Artinya aku harus siap dipukuli. Aku harus cari akal nih.